Pemerintah mengoptimalkan penerimaan pajak 2023 dengan cara memperluas basis perpajakan.
Salah satunya adalah dengan menambahkan lapisan penghasilan kena pajak yang tertuang dalam Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Lantas, apakah langkah ini bisa menambah pundi-pundi negara dengan optimal?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual staf khusus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo.
Selamat pagi, Pak Justinus.
Selamat pagi, Mas Reza.
Pak, jadi kalau kita lihat nih dalam Undang-Undang Harmonisasi Perpajakan, lapisan penghasilan kena pajak dari 4 bertambah menjadi 5.
Nah, apa saja pertimbangan dari pemerintah untuk menambahkan lapisan tarif pajak ini?
Baik, Mas Reza. Jadi tujuan pemajakan bisa kita capai antara lain.
Dengan pengaturan yang baik. Kita telah melakukan evaluasi dan juga identifikasi.
Prinsip gotong royong akan lebih bagus terwujud kalau prinsip ability to pay itu dijalankan dengan baik.
Yang mampu membayar pajak, yang tidak mampu dibantu.
Yang lebih mampu membayar lebih besar.
Dengan tarif yang semakin progresif diharapkan akan mencerminkan rasa keadilan tersebut.
Yang lebih kaya itu juga akan membantu lebih besar.
Kepada yang tidak mampu. Dengan demikian kita juga menjaga secara sosial bagaimana pengaturan agar ketimpangan dan lain-lain itu bisa kita atasi antara lain dengan kebijakan pajak.
Dan ini juga kita wujudkan, selain kita menaikkan tarif untuk kelompok masyarakat atas, kita juga memberikan dukungan untuk mereka yang berpenghasilan menengah bawah.
Dengan cara memperlebar bracket atau rentang penghasilan kena pajak yang paling rendah.
Dari 50 juta menjadi 60 juta.
Dengan demikian, wajib pajak yang menengah bawah, di lapis bawah, akan menikmati penghematan pajak sekitar 1 juta rupiah.
Di samping itu juga ada pengaturan untuk wajib pajak orang pribadi UMKM yang omsetnya tidak melebihi 500 juta setahun, itu tidak membayar pajak alias 0 rupiah.
Itu desain yang sekarang memang coba diformulasikan untuk mengadres isu keadilan, pemerataan.
Dan menjaga agar penerimaan pajak semakin berkesinambungan, Mas Reza.
Oke, baik Pak. Kalau kita bicara mengenai lapisan begitu ya, apakah ini pemerintah melihat bahwa penambahan lapisan penghasilan kena pajak ini
Bahwa pemerintah memprediksi misalnya tahun 2023 ini penerimaan negara tidak akan sebaik 2020.
Menurut Anda seperti apa?
Waktu diskusi dengan DPR dan mendengarkan masukan dari banyak pihak, kami tidak berpikir jangka pendek untuk tahun depan atau tahun berikutnya.
Tapi kami ingin meletakkan fondasi perpajakan yang justru mungkin akan dinikmati pemerintahan berikutnya.
Dengan prinsip keadilan yang lebih kuat, kami berharap dan kami optimistik partisipasi masyarakat akan meningkat.
Dan ini pun juga sekaligus memenuhi prinsip negara demokrasi yang dasarnya kesetaraan.
Ini cara yang kita pikirkan terbaik untuk menjaga supaya masyarakat semakin kondusif dan juga fiskal kita semakin sehat.
Tapi untuk kepentingan jangka panjang, bukan untuk kepentingan jangka pendek.
Oke, ini untuk kepentingan jangka panjang begitu ya.
Tapi kalau kita bicara mundur ke belakang begitu Pak misalnya, ini berapa sebenarnya pencapaian penerimaan pajak dan juga kepatuhan.
Dari mereka yang penghasilannya di atas 500 juta.
Rupiah per tahun. Apakah memang selama ini kepatuhan pembayaran pajak Crazy Rich ini justru rendah begitu?
Baik, ada dua hal, Mas Reza. Secara statistik mungkin nanti bisa diperdalam dengan Ditjen Pajak di sesi khusus ya.
Tapi secara umum kita ingat tahun 2016 ada tax amnesty.
Waktu tax amnesty kita melihat pemerintah Ditjen Pajak tidak punya data yang memadai.
Tidak punya akses yang memadai ke wajib pajak.
Sehingga wajib pajak praktis membayar pajak sesuai dengan yang mereka kehendaki, bukan keadaan yang sebenarnya.
Nah, waktu tax amnesty lalu kita memberikan keleluasaan untuk melaporkan dan menghitung sendiri.
Setelah itu kita amati, ternyata banyak sekali data harta yang dideklarasikan mendekati 5.000 triliun waktu itu.
Dan kita telah menguji secara time series selama bertahun-tahun ternyata kepatuhan.
Mereka yang dulu ikut tax amnesti relatif lebih baik dibanding yang tidak ikut amnesti pada level penghasilan yang kurang lebih sama.
Dan kita juga tahun 2017 punya undang-undang yang membuka akses informasi perpajakan, akses keuangan untuk kepentingan perpajakan.
Itu juga sangat bermanfaat karena data dalam luar negeri bisa kita kumpulkan dan kepatuhan semakin meningkat.
Maka kita optimistik.
Dengan sistem yang sekarang dibangun, dengan aturan yang disediakan, dengan kerjasama global, ini akan semakin efektif.
Nah, lalu kita perkuat lagi tahun lalu dengan Undang-Undang 7 2021 di mana kita menaikkan tarif untuk kelompok berpenghasilan menengah atas.
Kepatuhannya dibangun, Mas Reza, tentu ada ruang penghindaran pajak.
Maka di undang-undang ini pun juga diatur penguatan anti penghindaran pajaknya.
Di Undang-Undang dan PP 55 diatur.
Dengan cukup jelas. Mudah-mudahan ini menjadi amunisi yang cukup baik untuk memastikan kepatuhan pajak bisa kita tingkatkan.
Oke, kepatuhannya diharapkan bisa meningkat begitu ya.
Terlebih tadi tujuannya adalah untuk penyerataan begitu ya.
35%.
Kami belum bisa memberikan data pasti ya.
Karena ini masih transisi, Mas Reza.
Praktis tarif baru baru berlaku 1 Januari 2025.
Dan kita masih menunggu SPT tahunan yang akan dilaporkan di Maret 2022.
Jadi kita belum tahu data yang disampaikan wajib pajak karena self assessment.
Tapi nanti setelah Maret 2023 kita akan mengetahui seberapa besar penambahannya.
Seberapa besar tingkat kepatuhannya akan kita cocokkan ditandingkan dengan data yang dimiliki Ditjen Pajak.
Dan satu lagi, saat ini juga berlaku integrasi NIK sebagai NPWP.
Tentu ini akan memperkuat sistem di Ditjen Pajak dalam rangka mengumpulkan data informasi sekaligus membuat profiling sehingga nanti tindak lanjut akan lebih akurat.
Sebaliknya wajib pajak akan dipermudah dengan NIK sebagai NPWP.
Seluruh aktivitas cukup satu identitas.
Ini yang coba kita address ke depannya dan mudah-mudahan semua bisa settle mulai 1 Januari 2024 nanti.
Tapi bagaimana pemerintah bisa memastikan bahwa pundi-pundi negara ini bisa dimanfaatkan untuk pembangunan yang berkualitas?
Betul sekali tadi Mas Reza, mereka yang berpenghasilan 5 miliar ke atas sebagian besar pasti terhubung dengan sistem keuangan perbankan.
Jadi akan lebih mudah untuk mendeteksi dan untuk menjangkau mereka baik dalam maupun luar negeri.
Apalagi kita juga melakukan kerjasama pertukaran informasi dengan banyak negara.
Nah, untuk memastikan ini tentu dengan partisipasi masyarakat yang semakin baik, pemerintah juga ingin meningkatkan alokasi belanja publik.
Kita lihat 3 tahun terakhir selama pandemi, belanja publik semakin kuat, terutama untuk sektor kesehatan, sektor perlindungan sosial, pendidikan, dan infrastruktur.
Dengan penerimaan pajak yang semakin baik, kita optimistik alokasi belanja akan semakin baik.
Semakin patuh masyarakat, pasti akan semakin aware dengan uang pajak yang dibayar. Sehingga kontrol juga akan semakin.
maka siapapun pemimpin politik partai politik kita harus memastikan bahwa kita akan mendapatkan banyak keuangan
kita harus memastikan kita dapat penghasilan yang lebih baik
Yang ingin menang.
Pasti menggunakan pajak.
Sebagai alat akuntabilitas.
Jadi saya juga ingin mengajak.
Masyarakat membayar pajak.
Yang telah patuh pajak, mari bersama-sama.
Awasi pemungutan pajak.
Terutama penggunaan uang pajak.
Agar betul-betul tepat sasaran.
Oke, baik Pak Justinus.
Kalau misalnya kita lihat nih, kita
Bergeser sedikit di sosial media nih ramai.
Soal karyawan yang digaji 5 juta.
Dikenakan pajak. Di sini ada
Misinformasi karena sebelumnya.
Yang peraturan sebelumnya adalah
Menjadi 60 juta begitu. Bagaimana Anda
Menjelaskan ini kepada masyarakat?
Baik, terima kasih kami diberi.
Kesempatan untuk mengklarifikasi.
Pertama kami sampaikan tidak ada.
Pajak baru dan tidak ada kenaikan.
Tarif pajak. Bagi
Karyawan yang gajinya 5 juta sebulan.
Atau 60 juta.
Setahun tetap berlaku tarif.
Pajak yang sama 5%.
Tetapi cara menghitung.
Pajak adalah penghasilan.
Dikurangi penghasilan tidak kena pajak.
Ketemu 6 juta.
Dikalikan tarif 5%.
Sehingga pajak kita 300 ribu.
Setahun atau 25.000.
Per bulan, sebulan.
Itu asumsinya kita.
Karyawan tidak menikah.
Nah, kalau karyawan menikah,
Tambah PTKP 4,5 juta.
Berarti kalau karyawan dengan gaji 5 juta.
Menikah, dia hanya membayar.
Pajak 75.000 setahun.
Selama satu bulan.
Kalau anaknya satu.
Mas Reza? 60 dikurangi 60.
Artinya tidak perlu membayar pajak.
Jadi tidak perlu khawatir pemerintah.
Sangat memperhatikan mereka yang.
Berpenghasilan di lapisan.
Bawah justru dilindungi.
Dan betul tadi Mas Reza.
Justru rentangnya diperlebar menjadi 60.
Juta. Berarti ada.
Penghematan pajak sekitar 1 juta.
Untuk wajib pajak.
Konsekuensi dari pelebaran rentang ini.
Jadi alih-alih tambah.
Beban pajaknya justru dikurangi.
Kalau begitu kita juga tunggu.
Bulan Maret pada saat pelaporan SPT.
Staf khusus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo.
Sudah bergabung bersama kami di CNN.
Indonesia Bisnis dan Referensi.